Akang seneng dengernya.
Besok Kinasi mau ngurus pindahan sekolah anak-anak.
Sama Kang Bakti.
Kang Bakti sore ini balik ke Jakarta.
Belum bisa keluar dari tempat dinasnya sekarang.
Teteh butuh pengawalan?
Nanti Akang suruh orang buat.
Kinasih memang perempuan.
Tapi Papi nggak ngedidik Kinasih buat manja. 10 juta. Nggak saya hitung. Boim pernah kecewa sama saya, merasa saya sudah bohong. Bilang
Pensiun, tapi masih diem di terminal. Dia juga tahu.
Saya sudah nggak setor lagi sama Kang Mus.
Makanya dia mau pinjam uang ke saya.
Dia pasti kecewa lagi.
Sekarang belum sore.
Tapi orang saya sudah kembali dari bank.
Menurut kamu gimana, Cep?
Biar dia ngerti.
Kita makan siang aja dulu.
Kamu jalan duluan.
Cecep ngajak makan siang.
Di sini, di warung terminal.
Kalau Cecep yang bayarin boleh.
Kalau bayar masing-masing.
Nining udah masak.
Ya.
neneng udah masak
neneng udah masak
neneng udah masak
neneng udah masak
neneng udah masak
neneng udah masak
neneng udah masak
Gak jadi ngajak makan di warung.
Yang kemarin teh serius?
iya aku udah lapar
iya aku udah lapar
Gantiin saya dulu sebentar.
Sendiri aja, Bos.
Biar kamu gak malu.
Kalau orang lain tahu kamu pinjam atau minta uang ke saya.
saya bener nya malu
Sebenarnya malu.
Sama orang lain boleh malu.
Sama saya nggak perlu.
Saya nggak tahu.
Hari ini kamu gak pengen ngajak aku makan siang lagi?
Bayar sendiri sendiri lagi juga nggak apa apa.
Nia lagi makan.
Maaf kalau aku udah ganggu.
Yang barusan nelfon aku.
Hari ini Ranti nggak datang ke toko saya.
Udah kamu telpon?
Udah, tapi dia reject.
Berarti dia sengaja menolak telepon dari kamu.
Hubungan sama perempuan.
Memang ada pasang surutnya.
Saya sama Imas juga gitu.
Imas tahu kerjaan kamu apa.
Udah pasti tahu.
Dia kerja di keluarga Kang Bahar.
Saya dulu di bawah Kang Mus.
Kang Mus tangan Kang Bahar.
Imas bisa nerima kerjaan kamu?
Kalau Imas nggak bisa nerima kerjaan kamu.
Kok bisa nerima kamu?
Kalau mau serius, mau nikah.
Saya harus ninggalin kerjaan yang sekarang.
Kenapa Imas sama Ranti
Gak bisa seperti istri Kang Bahar.
Atau istri Kang Mus.
Yang mau kerja di sini tadi itu siapa namanya?

Kalau dilihat dari namanya sih.
Itu.
Menurut kamu saya harus gimana?
kalau kamu serius kejar
Kalau kamu serius, kejar.
Kalau dia nggak suka sama kamu yang dulu.
Mungkin dia bisa suka sama kamu yang sekarang.
Mungkin waktu dia lahir.
Orang tuanya lagi susah.
Makanya dikasih nama Prihatin.
Mungkin.
Dulu waktu Esi lahir.
Orang tua Esi juga lagi susah.
Tapi Esi nggak dikasih nama Prihatin.
Selain lagi susah.
Emak sama bapak kamu lagi ngefans sama Elvi Sukaesih.
Kalau Akang kenapa dikasih nama Muslihat?
kalau akang kenapa dikasih nama muslihat
Belum dibawa semua?
Kan Kang Bakti belum ikut pindah.
Masih harus kerja di Jakarta.
Nanti mau diangkut juga?
Nah, itu dia.
Kamu.
Dari mulai dikasih nama itu.
Akang nggak tahu.
Kenapa dikasih nama Muslihat?
kenapa dikasih nama muslihat
Kenapa kita jadi ngomongin masalah nama?
Kan kamu yang mulai.
Ya udah, gak usah bahas soal perempuan lagi.
Sekarang kita bahas soal kerjaan aja.
Sekarang saya punya anak buah baru.
Selain Taslim yang ngurus parkir.
Taslim itu keponakan Kang Murad.
Kalau Badrun menantu Kang Pipit.
Bapak.
Sengaja biar ada yang tanggung jawab.
Waktu itu saya pernah narik dari luar.
Taunya dia orang yang disusupkan Jamal.

Siapa yang suruh kamu duduk?
Kang Jamal masih mengincar pasar?
Bukan cuma pasar.
Tapi juga jalanan sama terminal.
Baik. Katanya kamu mau buka usaha sendiri.
Mau pinjam uang dari Kang Gobang?
mau pinjem uang dari kang gobang
Sawi putih lagi?
Tapi bukan berarti.
Makannya tiap hari sawi putih.
Terus ini mau nggak?
Kalau ada yang cuma ini.
Gak masalah, udah ada orang lain yang bantu.
Saya buru-buru mau beli alat-alat sablon.
Kang, Kinasi udah di Bandung lagi.

Udah jadi orang Bandung lagi.
Akang seneng dengernya.
Besok Kinasi mau ngurus pindahan sekolah anak-anak.

Kang Bakti.
Sore ini balik ke Jakarta.
Belum bisa keluar dari tempat dinasnya sekarang.

Saya butuh pengawalan.
Nanti Akang suruh orang buat.
Kinasih memang perempuan.

Tapi Papi nggak ngedidikin nasi buat.